Ombudsman RI menilai adanya maladministrasi dalam kasus gagal ginjal akut pada anak yang terjadi di Indonesia saat ini.
Ombudsman menilai maladministrasi tersebut dilakukan oleh Kementerian Kesehatan dan Badan Pengawas Obat dan Makanan.
Anggota Ombudsman RI Robert Na Endi Jaweng pada Selasa siang menyatakan,
Kasus ini adalah bentuk kegagalan negara dalam memberikan perlindungan berupa jaminan keselamatan rakyat.
Menurut Robert, Kemenkes telah melakukan maladministrasi karena kasus gagal ginjal akut sebenarnya sudah terjadi sejak Januari.
Namun baru mendapat perhatian serius pada beberapa bulan belakangan.
Selain itu, Kementerian Kesehatan dinilai tidak memberi informasi dan sosialisasi pada masyarakat.
Serta tidak memiliki keterbukaan dan akuntabilitas atas informasi yang valid dan terpercaya untuk kasus gagal ginjal akut.
Badan POM juga dinilai melakukan.
Maladministrasi karena tidak ketat melakukan pengawasan pada obat-obatan yang diduga menyebabkan gagal ginjal akut.
Seharusnya BPOM bisa mencegah hal ini muncul jika melakukan pengawasan ketat pada proses sebelum obat didistribusikan dan beredar di pasaran.
Jelas sekali ini adalah kasus sudah luar biasa.
Kami menemukan ada dua instansi yang melakukan maladministrasi.
Baik Kementerian Kesehatan maupun
Badan POM dengan apa namanya dimensi-dimensi maladministrasi yang sudah disampaikan tadi.
Dari sisi data, soal validitas dan akurasi data.
Kemudian kedua adalah soal keterbukaan informasi kepada publik.
Kemudian juga proses penanganan sendiri.
Hingga pengawasan kepada perusahaan itu kita lihat masih jauh dari maksimal.
Masih jauh dari apa namanya standar yang ditetapkan.